Sejak Kamis pagi, ribuan kendaraan yang datang dari arah Jakarta menuju Puncak.
Harus berdesakan keluar gerbang Tol Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
lantaran terjebak kemacetan.
Antrean panjang terus mengular dari Tanjakan Selarong, Simpang Gadog,
Hingga Jagorawi kilometer 45.
Akibatnya, pengendara harus menunggu lama karena laju kendaraannya nyaris tak bergerak.
Guna mengurai kepadatan kendaraan di ruas tol,
Satlantas harus mengatur arus dari berbagai arah.
Serta membuka lajur kontraflow sejauh 1 km.
Penanganan rekayasa satu arah, one way, juga digelar lebih awal dari jadwal biasa.
Sementara pantauan Traffic Management Center atau TMC Polres Bogor,
Dari Jakarta, Sunter. Mau ke? Mau ke Cisarua. Udah berapa lama kejebak macet, Pak? 1 jam, Pak. Ini sama siapa? Sama teman-teman. Liburan atau apa?
Perkiraan one way itu kita melihat situasi di lapangan.
Jadi melihat kendaraan-kendaraan yang dari Jakarta.
Jadi kita tidak bisa terpaku dengan jam.
Tapi kita melihat situasi arus kendaraan yang di lapangan.
Kalau memang ternyata yang dari Jakarta ini sudah mulai surut.
Sudah mulai habis, kita normalkan kembali. Untuk sama.
Guna mengantisipasi penguncian arus,
Petugas juga mengerahkan lebih dari 600 personil yang disebar di jalur puncak.
Warga yang ingin melintas wilayah puncak.
Diimbau untuk menggunakan jalur alternatif seperti Cibubur, Cileungsi Jonggol, dan Ciawi Sukabumi.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.